Peggy tidak ada umur sudah, Peggy tidak apa-apa, Peggy ikhlas, Peggy jadi tumbal orang yang berada.
Saya hanya yakin kalau anak saya itu tidak bersalah. Pegi juga berpesan kepada saya.
Peggy kalau mama kalau Peggy tidak ada umur sudah Peggy tidak apa-apa, Peggy ikhlas.
Peggy jadi tumbal orang yang berada. Peggy ikhlas mama kalau Peggy nggak ada umur.
Peggy minta maaf, itu cuma pesan Peggy begitu aja.
Ibu masih ingat pada saat 27 Agustus 2016 Pegi tidak ada di Cirebon?
Sudah 3 bulan dia nggak bekerja di Bandung.
Bersama bapak dan pamannya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.